Sebagai salah satu kiblat fashion Indonesia,
Kota Bandung dikenal dengan keberadaan distro atau distribution outlet.
Distro yang mulai bermunculan pada pertengahan 90-an.
Mencapai masa keemasan pada medio 2000-an.
Kala itu distro selalu ramai dan menjadi tujuan utama wisata belanja.
Popularitas distro mulai meredup ketika brand retail dari luar seperti Korea dan Jepang.
Mulai masuk dan mendirikan toko di Indonesia sekitar pertengahan dekade lalu.
Preferensi gaya anak muda yang menjadi pasar utama distro pun mulai berubah.
Terutama sejak masifnya penggunaan media sosial.
Pandemi COVID-19 dan pembatasan mobilitas masyarakat.
Membuat banyak pengusaha distro kelabakan karena pembeli beralih ke toko online.
Salah satunya adalah Muhammad Tovan.
Pria yang memulai usaha distro sejak 1997 ini mengaku merasakan pasang surut bisnis distro.
Ia pun terpaksa menutup 10 dari 20 outlet yang ia miliki.
Pada masa pandemi, ia mulai beradaptasi dengan menyasar penjualan online.
Saat ini ia mengaku omsetnya minimal 50 juta.
Rupiah per bulan dari penjualan online.
Hampir dua kali lipat nilai penjualan di toko.
Tiap hari asal kita beriklan, kita bikin program, bikin konten bagus, penjualan pasti ada terus.
Gitu. Karena era online sekarang ini udah semua lapisan masyarakat dari atas sampai ke bawah.
Sampai tingkat bawah pisan udah pegang gadget.
Ya, tetap aja sih kuncinya itu tadi yang saya pernah bilang.
Mungkin eksistensi ya, sama menjaga kepercayaan.
Kepercayaannya juga menjagakan kepercayaan konsumen.
Jadi menjaga kualitas produk ya dari bahan, jangan sampai mengecewakan gitu.
Bahan yang saya biasa jualan seperti yang tahun-tahun lalu.
Jangan sampai dengan era online ini harganya murah, bahannya kualitasnya dikurangi.
Tidak seperti itu, tetap bahannya yang mesti dijaga kualitasnya.
Hal senada diungkapkan Hermanto yang terjun ke bisnis distro pada 2004.
Popularitas distro yang merosot membuatnya harus menutup 3 dari 5 outlet.
Agar usahanya tidak tenggelam, ia pun harus jeli melihat tren dan keinginan pasar.
Saat ini, selain menggenjot penjualan online,
Hermanto juga memperluas pasar dengan membuat produk bertema religi.
Sasaran konsumennya tidak hanya remaja dan orang dewasa muda.
Tetapi juga anak-anak hingga orang tua.
Kini dalam satu hari,
Ia rata-rata menjual sekitar 100 produk secara online dan offline. Itu dikasih kaosnya yang inspiratif lah, kaos-kaos dakwah kayak sholat, istighfar seperti itu. Alhamdulillah sampai sekarang masih banyak.

kini dalam satu hari ia rata rata menjual produk yang berbeda dengan produk yang lain
kini dalam satu hari ia rata rata menjual produk yang berbeda dengan produk yang lain
kini dalam satu hari ia rata rata menjual produk yang berbeda dengan produk yang lain

kini dalam satu hari ia rata rata menjual produk yang lain
kini dalam satu hari ia rata rata menjual produk yang lain
Kita akan bisa ngelihat bagaimana pendekatan dan pengaruh dari lingkungan dan media sosial ini yang harus kita coba deketin gitu. Menurut Rezi, bisnis distro masih bakal bertahan asalkan mampu
kini dalam satu hari ia rata rata menjual produk yang lain